Inilah rumah dinas Wali Kota Solo, Lodi Gandrung.
Yang terletak di Jalan Brigjen Slamet Riyadi, Kecamatan Laweyan, Kota Solo.
Rencananya, prosesi ngunduh mantu dalam pernikahan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono
nanti akan berlangsung di tempat cagar budaya tersebut.
Di bangunan peninggalan zaman kolonial ini,
Nantinya akan dikonsep ornamen Mataram, Surakarta, dan Yogyakarta.
Dalam perhelatan tradisi pernikahan Jawa Ngunduh Mantu, Kaesang dan Erina.
Konsep Mataram yang diambil yakni dari ornamen flora dan faunanya.
Untuk Solo, yakni diambil dari faunanya seperti ornamen burung rajawali, rusa, harimau, dan gajah.
Sedangkan Jogja akan diambil ornamen flora seperti ornamen daun pisang, bunga kamboja, bunga anggrek, bunga casablanca, serta baby bread.
Ornamen yang bernuansa putih tersebut nantinya akan menghiasi pada gebyok.
Atau background di mana kedua mempelai tersebut duduk.
Tema yang kita angkat adalah Mataram Islam.
Mataram Islam di sini semua bentuk ornamen kita ambil dari Mataram Islam antara Jogja dan Solo.
Jogja dan Solo, untuk yang Jogja itu floranya, tanaman begitu lebih simple.
Kalau ukiran Solo kan lebih detail itu untuk faunanya, hewan-hewannya.
Ornamen ini nanti kita letakkan di Loji Gandrung.
Melengkapi dari dekorasi belakang yang gebyok yang terdiri dari ornamen Solo dan Jogja tadi.
Seperti diketahui, Presiden Joko Widodo akan melangsungkan unduh mantu di Loji Gandrung, rumah dinas Wali Kota Solo,
Dalam pernikahan putra bungsunya Kaesang Pangarep dan Erina Gudono yang direncanakan pada 11 Desember nanti.
Budi Harjo Kusumo.
Solo, Jawa Tengah.